Oke, berikutnya pemirsa, seorang bocah di Kabupaten Lamongan, Jawa Timur terpaksa putus sekolah.
Demi merawat ibunya yang lumpuh dan buta.
Sang anak menjadi satu-satunya yang menjaga sang ibu karena ayah bekerja sebagai buruh tani.
Beginilah aktivitas sehari-hari Ardiansah.
Bocah asal Dusun Kedung, Desa Kandang Rejo, Kecamatan Kedung Pring, Kabupaten Lamongan.
Dia harus merawat ibunya, Fitri Wulandari, yang mengalami lumpuh dan buta sejak 5 tahun lalu.
Ardiansah yang semestinya masih duduk di bangku kelas 5 sekolah dasar ini.
Rela putus sekolah demi merawat sang ibu.
Selain menyuapi makan sang ibu, setiap hari Ardiansyah juga harus memasak.
Mencuci piring, serta memberi makan ayam.
Kenapa? Sakit. Sakit apa? Sakit saraf. Kenapa? Setiap.
Kok nggak sekolah? Bapak kerja. Oh, bapaknya kerja.
Sementara sang ayah, Puryanto, setiap harinya harus bekerja menjadi buruh tani di sawah warga yang menyewa jasanya.
Udah hampir 6 tahun, Pak.
Terus adik Ardi ini gimana sampai nggak putus sekolah, Pak?
Karena yang asuh ibunya itu nggak ada, Pak.
Kemarin saya takut, takutnya ibunya ngedrop lagi, Pak, itu.
Lebih baik nyawa atau lebih baik sekolah.
Lebih baik nyawa yang ditolong.
Iya.
Melihat kondisi ini, Dinas Pendidikan Lamongan memberikan beasiswa agar Ardiansah tidak sampai putus sekolah.
Apabila Ardiansyah tidak bisa masuk sekolah,
Pihak sekolah juga akan memberikan pendampingan khusus agar tidak ketinggalan dalam proses belajar mengajar.
Karena Adiansa ini dilihat anak yang potensial dibandingkan dengan anak-anak yang lain.
Satu, beliaunya ini di samping sekolah juga memikirkan ibunya yang sakit.
Nah, oleh karena itu Bapak Kepala Dinas memberikan suatu perhatian.
Khususnya bab masalah pembelajaran.
Kondisi pilu Ardiansah awalnya diketahui dari komunitas Berbagi Ikhlas di Lamongan.
Yang setiap hari Jumat membagikan amplop senyum pada anak yatim dan kurang mampu, termasuk Ardiansah.
Meski bantuan terus mengalir, Ardiansyah tetap berharap sang ibu bisa sembuh seperti sedia kala.
Miftahul Arif, Lamongan, Jawa Timur.